Semasa hidupnya, banyak pelayanan publik yang harus dijalankan oleh mendiang Ratu Elizabeth II.
Begitu pula dengan anggota kerajaan lainnya.
Untuk itu mereka dituntut untuk selalu tampil dalam kondisi prima.
Agar kesehatannya selalu terjaga dan tetap fit.
Ratu Elizabeth II dan keluarga kerajaan lain sangat selektif terhadap menu makanan.
Dan berikut ini adalah makanan-makanan yang sangat dihindari oleh Ratu Elizabeth II.
Dan juga anggota kerajaan Inggris lainnya dilansir dari berbagai sumber.
Ya, salah satu makanan yang dilarang dikonsumsi oleh Ratu Elizabeth II dan anggota kerajaan lainnya adalah kerang.
Kalau ini favorit saya biasanya.
Kerang dinilai dapat membawa resiko penyakit tertentu dan termasuk ternyata ya, termasuk makanan yang beresiko tinggi menyebabkan keracunan.
Kemudian selanjutnya, makanan kedua yang sangat dihindari oleh Ratu Elizabeth II adalah berbagai aneka jenis bawang.
Ada bawang putih, kemudian bawang merah dan juga bawang bombay.
Alasannya karena bau bawang yang tajam dan akan meninggalkan aroma tak sedap di mulut sesudah mengkonsumsinya.
Nah, ini adalah hati angsa atau foie gras yang juga tidak dikonsumsi oleh sang ratu dan keluarga kerajaan.
Bahkan pada tahun 2008 dilansir dari berbagai sumber,
Pangeran Charles yang kini Raja Charles III melarang makanan hati angsa disantap oleh keluarga kerajaan.
Karena ia sangat memperhatikan kesejahteraan hewan.
Pertimbangannya seperti itu ya, bukan hanya faktor enak, tidak enak, bahaya atau tidak berbahaya, ternyata ada faktor lainnya.
Kemudian, nah nih.
Daging setengah matang atau daging yang dimasak hanya dalam waktu singkat juga sangat tidak disukai oleh Ratu Elizabeth II.
Ratu Elizabeth II pun hanya menyukai daging yang dimasak dengan kematangan sempurna alias well done istilahnya.
dan dalam berbagai acara kerajaan inggris pun mereka tidak membutuhkan daging yang sangat mudah dibuat dan juga tidak memasak dengan semangat yang layak
Makanan yang mengandung daging mentah untuk menghindari keracunan makanan.
Selanjutnya, makanan terakhir yang juga sangat dihindari oleh Ratu Elizabeth II dan anggota keluarga kerajaan lainnya ternyata adalah pasta.
Yang biasanya memang favorit ya pasta ya di Eropa, ternyata tidak dikonsumsi oleh ratu.
Namun tidak hanya pasta saja, makanan berkarbohidrat tinggi lainnya seperti nasi, kemudian kentang juga sangat dihindari.
Ratu Elizabeth II lebih menyukai untuk mengkonsumsi ikan, daging, dan sayuran.
Itu dia beberapa makanan yang dihindari oleh ratu dan juga keluarga kerajaan.